Wah, selamat ya Mas Bobby dan juga Mbak Kahiyang. Semoga apa namanya setelah menikah, karena kan tadi yang Mas Slamet Rahardjo bilang.
Kalau jatuh cinta itu gampang, tapi pelihara cinta itu yang susah. Nah, semoga rumah tangganya lancar dan awet.
Amin gitu ya, dan apalagi stamina juga harus tetap terjaga sampai nanti tanggal 24 sampai 26 akan menggelar acara Ngunduh Mantu.
Oh, masih ada acara lagi ya di Medan ya. Wah, ini rangkaiannya panjang sekali, pasti juga melelahkan ya buat dua pasangan.
Jadi harus fit, harus makan ikan kalau kata Mbak Susi lagi, Ibu Susi. Oh, akrab ya.
Akrab dong. So kenal so deket.
Tetapi pemirsa, kalau jika dilihat dengan seksama, selama prosesi pernikahan, raut wajah Bobby itu sangat ekspresif.
Ya, mungkin jika ada yang terlewatkan kita akan hadirkan di sini bisa terlihat ada momen beberapa kali Bobby menarik nafas dalam-dalam.
Dan juga menebar senyum pada seluruh tamu juga keluarga.
Kami hadirkan kembali momen bahagia lewat ekspresi wajah sang menantu presiden ini.
Hari bahagia Bobby Afif Nasution dan Kahiyang Ayu telah berlangsung 8 November 2017.
Selain rangkaian acara, raut wajah Bobby yang menjadi menantu sang presiden itu pun turut menjadi sorotan.
Beragam ekspresi wajah pria berdarah Batak tersebut bisa terlihat sejak acara Midodareni 7 November 2017 hingga resepsi pernikahan.
Di malam Midodareni, wajah sumringah Bobby Nasution terlihat ketika ia dan keluarganya baru saja tiba di kediaman orang tua Kahiyang.
Ya, akan menyandang status sebagai suami dari putri sang presiden tentu menjadi kebahagiaan tersendiri.
Tapi juga tak bisa ditutupi, raut wajah menegangkan terlihat di wajah Bobby.
Pria 26 tahun ini tampak berusaha menyembunyikan rasa gugupnya dengan menebar senyum kepada tamu dan keluarga di sekitar.
Namun, hanya dalam hitungan detik, wajah Bobby tampak terlihat kembali tegang.
Ketika Joko Widodo memberi sambutan atas kedatangan keluarga Bobby, tampak pula ia menyaksikan dengan seksama sambil menyeka keringat. Namung saderengipun monggo panjenengan
Rasa bahagia bercampur gugup berlanjut di hari H.
Ekspresi Bobby tersorot kamera beberapa kali menghela nafas sejak turun dari kereta kencana.
Hingga sebelum mengucapkan ijab kobul.
Kepentingan.
saya terima dihukum
Nikah dan jodohnya Kahiyang Ayu binti Joko Widodo dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan emas 80 gram dibayar tunai.
Setelah mengucapkan ijab kabul, Bobby tampaknya sudah lega dan bisa tersenyum lepas.
Walau tak bisa dipungkiri, rasa lelah tentu dirasakan Bobby setelah mengikuti serangkaian acara pernikahan adat Solo.
Memahami sang suami mulai kelelahan, momen romantis pun terekam kamera ketika Kahiyang berusaha menghibur Bobby.
Dan keduanya pun tampak tertawa.